Sebenarnya ya, udah jelas berbuat salah tapi justru terus menambah masalah, menambah perkara.
Alih-alih diingatkan, malah justru berani nekat melawan.
Ujung-ujungnya kalimat permintaan maaf menjadi bentuk penyelesaian sekaligus penyesalan kayaknya.
Akibatnya kejadian serupa bermunculan karena tak ada peringatan.
Bergabung pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah.
Pak Trubus, selamat malam. Sebelumnya saya ucapkan minal aidin wal faizin.
Mohon maaf lahir batin, Pak Trubus.
Pak Trubus. Alhamdulillah sehat selalu juga untuk Pak Trubus.
Pak Trubus, kalau kita membahas bagaimana video ini bukan cuma 1, 2, 3 hitungan jari.
Tapi banyak sekali video-video warga atau yang nekat mudik gitu ya.
Udah jelas sebenarnya melanggar aturan, nggak boleh.
Tapi ujung-ujungnya tetap nekat, malah berani ngelawan petugas.
Nah, sementara itu kalau kita lihat penyelesaiannya ya hanya sebatas minta maaf jadi selesai.
Artinya dengan kejadian yang sering yang berulang ini nggak ada efek jerahnya nih Pak Trubus.
Evaluasi proses penyelesaian ini seperti apa?
Jadi kesannya kok kayaknya jadi mudah semena mena sama petugas gitu.
Iya, ini memang kondisi di lapangan.
Prakteknya publik itu melihat bahwa aturan-aturan yang ada itu tidak dipatuhi gitu loh.
Ini sudah banyak sudah frustasi gitu.
Frustasi dengan banyaknya aturan yang ada.
Sementara ini kan selama ini sudah terkungkung dengan aturan aturan yang tidak ada.
Kita ada COVID lah terjadinya itu, sehingga mereka ini merasa maunya bebas gitu.
Jadi karena bebas, sehingga yang terjadi ketika diperingatkan oleh petugas di lapangan.
Itu yang ada adalah malah reaksinya adalah negatif.
Mereka ini kan sebenarnya dalam posisi stres sebenarnya itu ya.
Di mana tekanan-tekanan kehidupan selama ini selama terdampak terhadap COVID itu.
Menyebabkan mereka akhirnya itu banyak mengalami situasi yang kurang mengembirakan gitu.
Terutama masyarakat MBR, masyarakat berpenghasilan rendah.
Dan kita lihat misalnya apa yang terjadi di lapangan lebih cenderung mereka itu melawan pada petugas.
Mengabaikan namanya aturan.
Kemudian memandang bahwa aturan itu malah justru dianggap menyulitkan lah kira kira.
Atau malah membebani.
Atau malah juga dianggap sebagai suatu yang menghambat kelancaran dia dalam beraktivitas atau bermobilitas.
Ini kemudian memang implikasinya jadi panjang.
Karena pada akhirnya penegakannya di lapangan jadi lemah sekali.
Dan satu sisi pihak aparat sendiri juga tidak mau mengambil tindakan tegas.
Karena memang mempertimbangkan aspek aspek kemanusiaan.
Di mana kemudian banyak sekali warga masyarakat yang bermobilitas secara masif.
Sehingga di sinilah kemudian menurut saya memang persoalannya adalah bagaimana membangun satu sinergitas ya, kolaborasi yang baik.
Antara masyarakat dengan publik ya.
Dengan yang namanya aparat di lapangan.
Maka yang terjadi aturan-aturan ini memang perlunya segera dilakukan satu revisi atau evaluasi.
Sehingga di lapangan itu bisa intensif.
Apa istilahnya bisa ya efektif lah kira-kira gitu.
Nah ini karena kalau tidak akan terjadi berulang ulang seperti itu.
Karena ya publik melihat bahwa semua aturan yang ada hanya akan memberikan satu gambaran di mana mobilitas masyarakat seperti dikekang gitu.
Itu masalahnya, Mbak.
Kalau tadi Pak Trubus sampaikan penegakan di lapangan.
Artinya ini related dengan.
Kebijakan penanganannya pun juga.
Ini tidak hanya skup soal mudik aja ya Pak.
Banyak juga kemarin-kemarin selama masa pandemi ini.
Soal prokes, penegakan prokes pun begitu.
Sudah tahu jelas salah, tidak boleh gitu ya.
Tetap harus pakai masker, 3M dan sebagainya.
Artinya ini kan harus menjadi evaluasi.
Ya, saya memang evaluasi ini sangat komprehensif ya.
Mana kemudian tidak hanya persoalan dari hulu ke hilir.
Tapi juga ada persoalan.
Di dalamnya karena ini menyangkut perilaku masyarakat ya.
Maka di sini harus dipahami bahwa di dalam perilaku itu kan ada yang harus ditegaskan mengenai sikap ya.
Sikap, pengetahuan, maupun di dalamnya adalah edukasi ya.
Nah, selama ini memang kita lihat bahwa publik itu mengabaikan yang namanya protokol kesehatan itu tidak saja di dalam konteks kegiatan atau aktivitas di
Di tempat tempat umum.
Tapi juga hampir di semua aktivitas ya.
Di rumah sakit pun juga banyak orang berlalu lalang secara bebas tidak menggunakan masker, itu juga ada gitu ya.
Jadi di tempat tempat kesehatan juga terjadi seperti itu, Mbak.
Jadi pada akhirnya memang ini semua jadi apa penegakan protokol ini hanyalah jargon jadinya kan gitu.
Artinya di sini formalistik saja.
Masyarakat sendiri tidak mau sadar.
Karena itu menurut saya memang harus ada sanksi hukum yang tegas di situ.
Tidak terus seperti ini terus ya kita memang melawan COVID ini untuk memutus mata rantai penyebaran COVID ini jadi makin berat ke depannya, Mbak.
Karena pada akhirnya ya masyarakat prokes ini hanya dianggap sebagai sesuatu yang menghalang-halangi ataupun memberatkan atau itu jadi beban lah, beban di dalam beraktivitas sehari-hari.
Jadi ini perlu diedukasi lagi ke masyarakat bahwa persoalan prokes ini tidak semata-mata.
Persoalan orang memakai masker, cuci tangan dan sebagainya, menjaga jarak.
Tapi persoalannya adalah bagaimana kita menghadapi bahaya COVID yang kian hari kian mengancam dengan banyaknya varian COVID yang ada di Indonesia sekarang ini.
Nah, kemudian di sini juga peran daripada elit elit.
Keteladanan dari elit sangat penting juga ketika di lapangan itu juga harus betul-betul memakai masker atau paling tidak menegakkan prokes secara baik.
Karena kalau kita lihat sebelum Fitri ini.
Bulan bulan puasa atau sebelum bulan puasa juga terjadi penumpang di perkantoran gitu kan.
Berarti di perkantoran itu sendiri kan penegakan protokol kesehatannya lemah sekali.
Karena ada lonjakan penularan yang cukup tinggi.
Nah, sekarang tidak saja di tempat tempat umum, tapi juga sudah di kantor kantor.
Apalagi kemudian nanti kita dihadapkan pada persoalan karena sekolah juga mau buka juga tatap muka.
Nah, ini juga akan memberikan satu catatan tersendiri.
Bagaimana penegakan protokol kesehatan ini harus berjalan efektif, Mbak.
Sebab kalau tidak, memang akhirnya.
Akhirnya cuma sia sia saja kita sudah satu tahun lebih kita bersusah payah, berdarah-darah menghadapi COVID.
Pada akhirnya kita masyarakat tidak sadar, tidak mempunyai kemauan untuk menegakkan prokes secara baik gitu.
Di satu sisi juga aturan aturan yang ada jadi kesannya jadi mandul.
Hanya istilahnya macan ompong saja ya.
Tidak bisa efektif di lapangan.
Karena persoalannya kemudian ketika aparat di lapangan dan publik berhadapan dengan publik.
Melakukan ngeyel-ngeyel pelanggaran-pelanggaran itu.
Tidak diberikan sanksi yang tegas.
Ini memang menurut saya menjadi hal yang sangat aneh nantinya.
Menjadi hal yang sangat serius.
Di mana kemudian kita mau tidak mau harus membimbing, mengedukasi masyarakat bahwa prokes itu penting.
Nah, itu sanksinya tentu harus lebih.
Itu tidak hanya sanksi selama ini teguran saja.
Tapi sanksi denda, tapi juga perlunya mungkin sanksi sosial atau kalau perlu sanksi pidana.
Jadi memang perlu ada ketegasan.
Karena kalau tidak akan terus menerus dan akan berulang-ulang.
Dan tidak akan di apa namanya ditaati ataupun malah di istilahnya itu loyal masyarakat terhadap aturan yang ada.
Tetapi malah kecenderungannya malah remehkan.
Saya khawatir juga dari sisi pemerintah ini aturan aturan itu dibuat hanya untuk mengatakan bahwa semua itu nanti masyarakat.
Kesalahan akan ditimpa.
Kepada publik gitu loh. Oke, kita berbicara mengenai sanksi, Pak Trubus.
Kita berbicara mengenai sanksi tadi Pak Trubus juga sudah singgung ya.
Kita tahu bahwa di video-video yang pemudik atau masyarakat marah-marah dengan petugas, para pelanggar prokes.
Penyelesaiannya ujung-ujungnya sebatas minta maaf ya.
Jadi apakah ya selama ini sanksinya tidak.
Tidak dianggap tegas.
Tidak dianggap menimbulkan efek jerah.
Karena cukup diselesaikan dengan apa saya bilang maaf kekeluargaan saja.
Gimana nih Pak Trubus melihat pemilihan penyelesaian ini?
Iya, karena penyelesaian selama ini itu kan pemerintah tidak mau terjadi benturan di masyarakat.
Kan itu artinya jangan sampai antara publik ya dengan yang namanya aparat di lapangan itu terjadi benturan.
Tetapi justru dengan cara cara hanya sekedar minta maaf atau sekedar apa istilahnya itu ya mohon ampun.
Gitu ya, itu pada akhirnya mereka tidak jera, malah akan menjadi potret buruk.
Di mana kemudian perilaku perilaku masyarakat lain itu menular kan gitu.
Ditiru oleh masyarakat lain yang menganggap bahwa orang itu toh tidak diberikan sanksi apa-apa.
Kalau kita lihat memang yang apa yang terjadi viral di berbagai medsos.
Belakangan ini memang semua aktivitas pelanggaran terkait prokes ini atau pelanggaran yang lain pun dalam rangka memutus mata rantai penyebaran COVID.
Itu hampir semuanya sifatnya kemanusiaan gitu loh.
Karena sifatnya kemanusiaan, maka hukumnya lebih dimarginalkan.
Nah, di sinilah kemudian masyarakat kemudian lama lama memandang alan sanksi ini tidak menjadi sesuatu yang menakutkan.
Tidak sesuatu yang jadi jera gitu.
Padahal hanya sanksi itu kan masyarakat supaya kapok.
Jerah kan gitu supaya tidak mengulang lagi.
Tapi ini persoalannya memang lemahnya tidak saja di pemahaman masyarakat.
Tapi juga lemahnya di sisi kebijakan juga.
Bagaimana para implementator, pelaksana di lapangan ketika menerapkan, mengimplementasikan kebijakan itu.
Memang kelihatannya lemah dalam hal koordinasi, lemah dalam hal kolaborasi.
Dan pada tataran itu juga lemah dalam kerjasama dengan publik itu sendiri.
Kemauan publik itu selalu pada akhirnya diselesaikan secara musyawarah mufakat.
Mungkin kita karena dasarnya Pancasila gitu ya.
Kemudian penyelesaiannya secara baik.
Tetapi ini kan kemudian bukan persoalan.
Bukan pada persoalan untuk penyelesaian secara musyawarah mufakat yang baik.
Tapi persoalannya adalah kita ini menghadapi pandemi bahaya COVID.
Sehingga haruslah tegas yang ditonjolkan atau yang diprioritaskan adalah.
Keselamatan publik atau keselamatan masyarakat itu yang menjadi yang utama.
Itu yang diprioritaskan.
Karena kalau kita memaafkan terus.
Kita memberi ampun terus.
Atau memberikan kelonggaran kelonggaran relaksasi terus.
Maka yang terjadi pelanggaran pelanggaran akan terus berulang dan makin masif.
Nah, ini yang akibatnya kita jadi keteteran atau kedodoran dalam hal menghadapi.
Yang namanya penularan COVID yang makin menggila.
Nah, sementara ya situasi libur ini juga ya dimanfaatkan oleh masyarakat untuk bermobilitas.
Di situ kemudian di tempat tempat fasilitas umum, di tempat tempat wisata.
Maupun di pasar juga mereka pada umumnya abai.
Terhadap protokol kesehatan ini menurut saya memang harus diedukasi ulang.
Supaya ada kedisiplinan gitu loh, Mbak.
Ya, kita perlu ada evaluasi kebijakan lagi ya Pak Trubus.
Kembali masyarakat hanya akan mengulang ulang pelanggaran.
Dan pada tataran itu aparat penegak hukum posisinya pada posisi lemah.
Akhirnya yang ada kelonggaran-kelonggaran dan selalu dalam posisi aspek-aspek pendekatan kemanusiaan saja.
Nah, inilah menurut saya musyawarah mufakat.
Ini pada ujungnya kita tidak baik, Mbak, dalam hal penegakan protokol kesehatan.
Dan dalam rangka memutus.
untuk matang rangka penyebaran covid sembilan belas sendiri
Baik, baik. Terima kasih Pak Trubus.
Kita harap ada evaluasi kebijakan tentunya.
Ada hal-hal yang bisa diselesaikan dengan musyawarah mufakat.
Tapi untuk hal ini keselamatan, kesehatan, keamanan semua ini harus menjadi prioritas.
Dan lebih harus dievaluasi lagi.
Terima kasih, Pak Trubus.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.